Video warga ini memperlihatkan perahu yang diisi ke-28 wisatawan terbalik di Bendungan Cikoncang.
Warga dan pengunjung lain yang berada di dekat lokasi kejadian berusaha menyelamatkan satu persatu penumpang yang kebanyakan berisi anak-anak.
Situasi penyelamatan berjalan dramatis karena para penumpang meminta diberi pertolongan lebih dahulu.
Namun sayang, dari 28 wisatawan yang sempat tenggelam, 3 meninggal dunia.
Sementara satu korban hilang masih dalam pencarian.
Warga di lokasi menyebut kondisi cuaca sangat buruk saat itu.
Hujan deras diduga yang membuat perahu tidak bisa dikendalikan hingga akhirnya menabrak tanggul dan terbalik.
Sebuah minibus berisi satu keluarga terjun bebas ke Sungai Warudoyong di Rengas Dengklok, Kabupaten Karawang, Jawa Barat, Minggu malam.
Para penumpang minibus berhasil diselamatkan warga yang sedang memancing dengan memecahkan kaca pintu depan.
Diduga sang sopir tidak dapat mengendalikan mobil hingga akhirnya terperosok ke sungai.
Petugas yang mendapat laporan langsung menuju tempat kejadian perkara dan mengevakuasi kendaraan tersebut.
Evakuasi.
Membutuhkan waktu hingga 2 jam karena lokasi yang sangat sempit.
Tadi katanya mobil tersebut terpeleset ke pinggir, tetapi pada saat akan naik lagi tidak sanggup.
Dan akhirnya lari ke sungai irigasi yang ada di Warudoyong Selatan.
Sih ada 5 orang, suami istri sama 3 orang anaknya.
Tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan tersebut.
Sementara kerugian ditaksir hingga puluhan juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.